Program teks amnesti pada gelombang pertama mulai menuai hasil.
2 hari menjelang hari terakhir periode pertama, capaian teks amnesti berlari semakin kencang.
Mencapai bahkan hari ini sekitar 65 triliun rupiah atau bahkan hampir 70 triliun rupiah hari ini.
Lalu dibandingkan negara yang pernah mengimplementasikan pengampunan pajak, bagaimana suksesi Indonesia?
Kejar tayang teks amnesti, saya ulas sebelengkap untuk Anda sore hari ini.
Kita lihat bersama bahwa kejar tayang kayak sinetron ya. Kenapa kejar tayang?
Karena ada target. Jadi harus dikejar persaingannya lebih cepat, pendekatan harus cepat dilakukan.
Sehingga nanti pendekatan-pendekatan itu bisa menghasilkan keinginan.
Apalagi untuk para konglomerat-konglomerat yang punya dana besar untuk ikut program tax amnesty.
Kita bahas terlebih dahulu dari dana repatriasi tax amnesty.
Bagaimana sebenarnya porsi dari aliran dana khususnya untuk dana repatriasi?
Terhadap dengan PDB atau produk domestik bruto Indonesia.
Kita ambil saja data pada PDB kuartal kedua 2016, kemudian nanti kita akan dapat komposisinya.
Sebagai informasi bahwa pada hari ini pukul 12 waktu Indonesia Barat sudah masuk dana repatriasi 120 triliun rupiah.
Apa yang dimaksud dengan dana repatriasi? Saya ingatkan kembali.
Jadi untuk program tax amnesty itu ada dua. Yang pertama adalah deklarasi.
Kemudian yang selanjutnya adalah repatriasi.
Jadi ini ada dua hal yang berbeda.
Kalau yang dibicarakan adalah deklarasi, artinya hanya melaporkan.
Artinya misalnya saya, seharusnya selama ini saya mengaku saya punya satu rumah.
Ternyata saya punya 5 rumah yang lain.
Nah, pada saat pengampunan tax amnesty ini, program ini saya melaporkan.
Jadi dari lima rumah tersebut.
Ini berbeda dengan repatriasi. Repatriasi apa?
Mengembalikan aset dari luar negeri misalnya.
Ternyata saya punya uang, saya punya rekening di Singapura yang nilainya misalnya 1 miliar dolar Amerika.
Selama ini saya nggak pernah tuh, saya nggak pernah laporin ke Ditjen Pajak.
Dipajakin, mending saya ke Singapura misalnya, tax haven kan, dekat lagi.
Gampang saya mau cek bagaimana sih sebenarnya pengelolaannya gitu.
Jadi ketika tax amnesty kemudian saya mengembalikan dana itu ke dalam negeri.
Pengembalian ke dalam negeri, balik lagi ke Indonesia, itulah yang dinamakan repatriasi.
Mana yang lebih penting? Sama pentingnya.
Karena untuk deklarasi akan ada uang tebusan, plus kalau repatriasi uang tersebut akan masuk ke dalam negeri.
Apa fungsinya uang tersebut masuk ke dalam negeri?
Untuk bisa memutar ekonomi di tengah kekeringan ataupun juga tantangan likuiditas yang dihadapi oleh pemerintah.
Defisit anggaran misalnya.
Pemerintah masih ngotot mau program infrastruktur, tapi dananya terbatas.
Kondisi ekonomi regional dan global juga membuat semua negara berebut likuiditas.
Makanya mereka memutar otak dengan program tax amnesty.
Ketika repatriasi masuk, ada potensi dana kan.
Ada yang bisa disalurkan ke berbagai sendi bisnis ataupun ekonomi di dalam negeri.
Sehingga dana repatriasi yang dimaksud di sini adalah dana yang masuk kembali ke Indonesia.
Ada 120 triliun rupiah pemerintah menyiapkan beberapa bank repatriasi.
Yang akan mengelola dana tersebut.
Dan pemerintah juga menyiapkan beberapa instrumen investasi.
Ataupun instrumen yang nantinya bisa menjadi media untuk menyalurkan banjir likuiditas.
Banjir uang ya sederhananya.
Banjir uang 120 triliun rupiah.
Nanti bisa disalurkan melalui mereka.
Triliun rupiah bila kita bandingkan dengan PDB kuartal kedua.
Itu senilai 3.086 triliun rupiah.
Sebenarnya menurut saya.
Karena kita hanya butuh waktu dari sekitar Agustus ya.
Juli, Agustus, September.
Jadi hanya nyaris sekitar sebulanan ya.
2 bulan gitu kalau kita sebutkan.
Itu artinya sangat sedikit sekali ya.
Jadi makanya cukup signifikan.
Lalu selanjutnya kita bandingkan.
Ini yang menarik.
Bahwa ternyata raupan dana tax amnesty Indonesia dibandingkan negara-negara yang pernah melakukan hal serupa.
Saya tunjukkan pada Anda.
Anda tahu yang paling tinggi itu adalah Italia.
Jadi ada beberapa negara sebenarnya yang sudah melakukan tax amnesty pengampunan pajak.
Italia melakukan tax amnesty pada tahun 2009 dengan raupan dana 80 miliar euro.
Hasil yang mereka peroleh.
Satu hari kita masih menunggu.
Dan jangan lupa bahwa program tax amnesty masih akan berlangsung hingga Maret 2019.
Jadi ini adalah sebuah rekor sebenarnya.
Kita nisbikan sebentar bahwa ada perdebatan ketidakadilan bagi warga negara segmen menengah dan kecil dibandingkan orang warga negara yang punya uang.
Itu nanti biar perdebatannya kita hadirkan di Mahkamah Konstitusi karena ada yang menuntut hal tersebut.
Tapi paling tidak raupan dananya itu rekor terbanyak di dunia.
Lalu kita lihat selanjutnya uang tebusan tax amnesty.
Untuk uang tebusan sendiri 65,1 triliun rupiah itu adalah hasil dana deklarasi ya.
Itu per jam 12 siang hari ini.
Lalu selanjutnya adalah persentase.
Ini adalah beberapa negara yang sudah melakukan tax amnesty.
Kita lihat bahwa ternyata persentase uang tebusan terbesar di dunia ini uang tebusan.
Jadi bukan repatriasi.
Kalau repatriasi kita tetap tertinggi, uang tebusan pun kita juga tertinggi.
Jadi ada dua hal.
Bahwa ternyata banyak orang Indonesia yang punya aset banyak, sekarang ramai-ramai mengakuinya.
Kemudian yang kedua ternyata paling rajin juga ya.
Mereka kalau dikasih pengampunan.
Ternyata gampang kok mengembalikan dana mereka.
Jadi ada dua poin yang harusnya kita catat.
Jadi luar biasa.
Kita harus akui bahwa memang program ini merupakan rekor program tax amnesty.
Itu adalah fakta.
Sampai hari ini.
Lalu kemudian kita ke slide selanjutnya.
Saya lebih spesifik tadi sebutkan ada beberapa negara ya.
Ini adalah hasilnya.
Kita lihat Afrika Selatan melakukannya pada tahun 2003.
Hanya mendapatkan hasil 115 triliun rupiah.
Jadi kita konversikan.
Kemudian ini sumbernya adalah dari Cita.
Lalu kita lihat Spanyol itu lebih tinggi sedikit 202 triliun rupiah.
Irlandia juga semakin turun.
26.

Saya tidak ke Indonesia dulu.
Australia tahun 2014 baru saja Australia melakukan tax amnesty.
enam puluh enam triliun rupiah
Italia ini yang tadi saya sebutkan.
Sebelumnya Italia merupakan rekor tertinggi di dunia dengan 1.179 triliun rupiah.
Chili 2015 baru saja tahun lalu.
Hanya meraup 263 triliun rupiah.
Saya bawa Anda untuk melihat ke Indonesia.

Hanya dalam hitungan bulan.
Dan kita meraup 2.618 triliun rupiah.
Ini adalah sebuah rekor capaian dana deklarasi.
Ini membuka bahwa benar yang disebutkan pemerintah.
Ada sumber dana potensial yang dimiliki oleh orang-orang berduit jumbo warga negara Indonesia di luar sana.
Kini mereka turun gunung.
Kalau saya boleh mengutip apa yang disebutkan oleh.
Bahwa para taipan, para sesepuh, para orang kaya tersebut akhirnya turun gunung.
Karena kalau tidak, versi Ibu Sri Mulyani,
Dia sendiri yang akan mendatangi, menjemput dana tersebut ke gunung-gunung tersebut.
Jadi intinya kita lihat.
Ini sebuah capaian yang menarik untuk kita ikuti.
Apalagi besok ataupun 24 jam jelang terakhir periode pertama pengampunan pajak.
Kita akan tunggu.
Sebombastis apa capaian pemerintah untuk meraih likuiditas besar melalui program tax amnesty?